Dewi, kamu harus cakap sekarang ya.
Sebaiknya diangkat dulu, mungkin penting.
Enggak, ini lebih penting, Dewi.
Aku ke toilet dulu, kamu angkat teleponnya.
Dewi, Dewi tunggu.
Reva, ada apa kamu telpon aku terus-terusan begini?
Aku tuh cariin kamu ke rumah sakit loh.
Tapi kamunya gak ada.
Satu lagi, oh boleh nggak apa-apa.
Ditahan, lihat langsung ke lihat mana tujuannya.
Oke, nah sekarang sendiri.
Hebat, hebat, hebat.
Dikit lagi, dikit lagi.
Om, jangan lupa.
Makan yang banyak. Banyak.
Tambah satu lagi nih.
Fisioterapinya tetap semangat.
Hey. Sekali lagi boleh? Sekali lagi. Hah?
Abi nggak capek?
Boleh, boleh, boleh.
Mulai dari awal ya.
Tahan, oke, dibantu sama susternya lagi.
Mulai ke awal lagi.
Sudah mulai menguat ya kakinya ya, dokter ya.
Dokter, biasanya Abi ini tidak semangat begini.
Kalau sama nenek dan mamanya.
Pasti karena Abi gembira.
Bisa ketemu dengan kamu, Dokter Fahri.
Pasti Abi gembira karena bersama dengan kamu.
Saya senang sekali.
Kalau sudah positif begini.
Pasien akan lebih cepat prosesnya untuk pulih kembali.
Kamu ini tidak becus ngurus bisnis.
Jadi tidak usah sok pintar.
Bisnis kita berantakan selama aku pergi ke Australia.
Aja aku gak becus.
Sembarangan ya kalau ngomong.
Masalah pribadi kamu bukan urusan kantor.
Kamu harus bisa memisahkan masalah pribadi kamu.
Dia bisa ketemu Dewi.
Terus dong. Muak aku ngeliat.
Mas Bobi sibuk ngurusin si Dewi. Melindungi.
Sekarang Abi istirahat dulu.
Nanti dokter periksa lagi kalau capeknya sudah hilang.
Saya permisi ke kantin dulu, Dok.
Mau beliin Abi minuman.
Sudah pasti boleh, tapi yang penting burgernya sehat.
Benar ya kan, Dokter Adi?
Dewi, saya anterin.
Kebetulan saya tahu tempatnya.
Abi tunggu di sini sebentar ya.
Misi dulu ya, Dok, ya.
Kenapa bisa pindah ke rumah sakit ini?
Apa jangan-jangan karena Abi sekarang terapi di sini?
Biar kamu bisa jadi dokternya Abi lagi.
Jadi begini ceritanya.
Dokter Adi itu dulu pernah jadi rekan sama aku.
Dan kebetulan dia minta aku bantuin untuk set up bagian spesialis kanker anak di rumah sakit ini yang sekarang masih minim.
Abi ya beruntung aja.
Memang rezeki dia.
Bisa ketemu sama kamu lagi di sini.
Kamu jadi dokternya Abi lagi.
Dewi, kamu gak apa-apa?
Jangan sampai Mas.
Fahri tahu kalau aku sedang kesakitan.
Dia pasti akan paksa aku untuk rumah sakit dan jauh dari Abi.
Perut kamu sakit lagi.
Tadi cuma lupa sarapan.
Akalannya Mas Fahri lagi. Gak apa-apa.
Saya. Kamu nggak
aku bernama etta
Ya.
Dokter Fahri sudah berpesan.
Kalau perempuan ini datang.
Aku nggak boleh kasih info tentang Dokter Fahri.
Dokter Fahri ambil cuti, Bu.
Kok mendadak sih?
Dewi, aku udah terlalu sering melihat ini.
Ini sudah tidak wajar ya.
Harus tahu ini kenapa.
Terakhir kamu check up kapan?
Enggak. Karena ini nggak ada apa-apa.
Ini baik-baik aja kok.
Aku tahu bedanya antara sesuatu yang baik-baik saja.
Dengan sesuatu yang sudah mengkhawatirkan.
Dan ini sudah mengkhawatirkan.
Ya udah, kita di rumah sakit, kita check up dulu.
Kamu harus check up sekarang ya.
Sebaiknya diangkat dulu, mungkin penting.
Enggak, ini lebih penting, Dewi.
Aku ke toilet dulu, kamu angkat teleponnya.
Dewi, Dewi tunggu.
Reva, ada apa kamu telepon aku terus-terusan begini?
Aku tuh cariin kamu ke rumah sakit loh.
Tapi kamunya nggak ada.